Virus seperti virus flu burung bisa meluas jika kita memang tidak paham cara mengetahui dan juga mengatasinya.
Betul, padahal banyak cara sederhana yang bisa kita lakukan untuk mencegah penyebaran virus flu burung utamanya.
Dan menjaga kebersihan diri sendiri dan juga lingkungan.
Kebersihan tangan ini dia.
Simpel sekali, Putri.
Sangat sederhana, tapi masih banyak yang sulit melakukannya.
Sebelum kita mulai makan, sebelum kita menyentuh makanan, setelah kita selesai buang air.
Dan ini tangan adalah bagian tubuh yang paling banyak digunakan untuk beraktivitas.
Dan tangan yang bersih menjaga makanan dihinggapi kuman atau virus.
Jadi jangan lupa selalu cuci tangan di waktu-waktu khusus ya, itu yang tadi sudah saya sampaikan.
Ya, karena bakteri memang kuman penyakit memang banyak sekali di toilet. Kita memang tidak sadar karena toilet kita sering kotor sehingga banyak kuman hinggap di sana.
Kemudian juga alat makan dan juga dapur yang mutlak untuk dijaga kebersihan.
Ya, di sinilah makanan disiapkan sebelum masuk dan dimasak dan masuk ke tubuh kita.
Ini penting Putri, kebersihan dapur kita.
Betul. Dan kemudian masaklah bahan makanan dari hewan, terutama unggas dengan suhu yang cukup dan sampai matang.
Daging bebek tadi 74 derajat Celcius, daging ayam minimal 74 derajat Celcius, dan telur minimal 71 derajat Celcius.
Untuk sementara ini yang senang dengan medium rare, medium well itu jangan dulu lah ya. Dikurangi dulu.
Betul. Selanjutnya jangan meninggalkan makanan masak pada suhu ruangan lebih dari 2 jam.
Simpanlah sisa makanan ke dalam kulkas dengan suhu di bawah 5 derajat Celcius. Dan terakhir ini.
Bila Anda memelihara unggas seperti ayam atau bebek, pastikan jaraknya tidak berdekatan dengan rumah.
Jarak yang dianjurkan setidaknya 25 meter dari rumah tempat tinggal Anda.